Di tengah pembatalan penerapan PPKM level 3, pemerintah kembali mengumumkan tambahan temuan varian Omikron di Indonesia.
Sehingga totalnya saat ini mencapai 3 kasus.
Dengan adanya potensi peningkatan kasus COVID-19 varian Omicron.
Apa saja strategi pemerintah untuk mencegah penularan kasus meluas?
Akankah penerapan PPKM level 3 akan kembali dipertimbangkan jelang libur Natal dan Tahun Baru?
Kita akan membahasnya bersama Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19,
Heri Trianto dan Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia atau IAKMI, Hermawan Saputra.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Selamat malam, Elvira. Sehat selalu. Terima kasih.
Terima kasih sebelumnya meluangkan waktu malam hari ini. Saya ke Mas Heri terlebih dahulu.
Kita update betul hingga malam ini.
Pasien terkonfirmasi COVID-19 varian Omikron atau ada data lainnya?
Per kita mulai perbincangan malam ini?
Ya, sampai tadi siang sebagaimana dilaporkan oleh Kementerian Kesehatan.
Ada 3 pasien yang sudah positif.
Ketiganya sekarang ada di Rumah Sakit Atlet Kemayoran.
Jadi ini akan memudahkan untuk kemudian melakukan antisipasi.
Kebetulan rumah sakit ini kan juga sedang di.
Isolasi selama 7 hari sejak 2 hari yang lalu.
Ada 3 pasien lagi yang probable, yang hasil genome sequencingnya sedang ditelusuri.
Mudah-mudahan 1 atau 2 hari ini sudah ada hasilnya.
Mereka ada di Manado, warga negara Tiongkok, dan 123 orang lainnya itu juga sedang diisolasi.
Untuk penelusuran.
Kontak erat lanjutan.
Lebih dari 100 orang tersebut adalah warga negara Tiongkok juga atau?
Ya, kebanyakan adalah warga negara Tiongkok yang satu pesawat dengan tiga orang pasien probable tadi.
Kemudian yang di Wisma Atlet ada dua.
Yang satu dari pelaku perjalanan dari Inggris, yang satu dari Amerika Selatan.
Jadi mereka menumpang dua pesawat yang berbeda.
Sekarang sedang dirawat secara intensif dan untuk diisolasi juga ya.
Agar tidak terjadi penularan.
Dilakukan penelusuran kontak erat.
Tadi juga disampaikan ada beberapa orang juga yang probable-nya juga otomatis bertambah.
Untuk adalah orang-orang yang di sekitar pasien nomor 2 dan nomor 3 tadi.
Kondisinya bagaimana di tempat karantina ataupun di tempat perawatan?
ya sejauh yang dilakukan
sejauh yang dilakukan
sejauh yang dilakukan
Dilaporkan kondisinya sih sebenarnya tanpa gejala sih.
Masih kondisinya gejalanya juga ringan.
Nah, dan kita lihat dalam 1 atau 2 hari ini akan dilakukan tes ulang lagi untuk memastikan apakah dia sudah pulih atau seperti apa.
Saya ingin konfirmasi, berarti mereka adalah pelaku perjalanan internasional ketika PCR awal hasilnya negatif.
Kemudian dilakukan karantina rentang waktu 10 sampai 14 hari, dilakukan tes PCR.
Baru hasilnya positif atau seperti apa, Mas Heri?
Ya, kira-kira seperti itu.
Mas Hermawan membaca penambahan kasus hari ini.
Angkanya jika beberapa ada yang mengatakan cukup relatif kecil, hanya 2 kasus.
Artinya kita sudah total 3 kasus.
Tapi apakah ini sudah merupakan warning awal bagi kita?
Saya teringat kejadian ketika kita di bulan Maret 2020, ketika 1 dan 2 kita pertama kali temukan kasus COVID.
Tanggal 2 Maret 2020 itu juga sama.
1 dan 2, selang beberapa hari, 3 hari berikutnya tambah.
Ada jadi sekitar 5 dan 6.
Kemudian tereksponensial, perlahan tapi pasti itu menyebar dengan cepat.
Justru saya tertarik membahas kasus pertama yang terkonfirmasi atas seorang tenaga kebersihan ya.
Atau pekerja petugas kebersihan yang diumumkan pada beberapa waktu kemarin dengan hasil yang keluar tanggal 15 Desember.
Padahal diambil sampelnya tanggal 8 Desember.
Ketika diambil sampai 8 Desember dan dikatakan positif, berarti proses transmisi itu berkisar antara 10 sampai 14 hari sebelumnya.
Dan tentu saja seorang tenaga petugas kebersihan kita ini bukanlah orang yang langsung berpergian ke luar negeri.
Melainkan dia mendapatkan dari orang lain.
Jadi sehingga dikatakan terjadi local transmission.
Nah, itu sebab perkiraan kita, ini dugaan ya, tetapi sifatnya dugaan ilmiah.
Yang berkaitan dengan varian of concern Omicron ini boleh jadi sudah ada sebelum WHO mengumumkan variant of concern tanggal 26 November.
Untuk Omikron ini di dunia dengan kasus yang berlatar pada Afrika bagian selatan.
Nah, itu sebab dikonfirmasi juga di Malaysia oleh Ministry of Health dari Malaysia.
Bahwa kasus pertama dari Malaysia itu orang yang datang dari seorang pelajar yang terdeteksi tanggal 11 November.
Jadi untuk wilayah Asia Tenggara saja, kita yang termasuk terlambat menemukan.
Dan memang ini juga mengulang sejarah saja.
Delta itu disinyalir bahkan sejak awal Januari sudah masuk di Indonesia.
Tetapi kita baru populer dan menangkapnya itu di akhir dan awal Mei.
Akhir April dan awal Mei.
Kita memang terlambat untuk mendeteksi varian baru ini.
Sehingga kita harus memiliki hipotesis yang mengatakan.
Kemungkinan Omikron ini sudah mulai bercabang ya.
Untuk tracing dan tracking ya.
Maka itu upaya kita itu tidak hanya prospektif tapi retrospektif.
Jadi bahkan kejadian yang memang sejak awal November.
Yang ditelusur dari orang yang terkonfirmasi.
Ini betul-betul harus dilakukan secara sistematis.
Perlahan sehingga kita melakukan case containment.
Dengan bisa mengisolasi cepat.
Itu kita akan memperlambat paling tidak.
Penularan dari Omikron ini.
Dengan demikian mitigasi resiko yang lebih besar.
Bisa kita siapkan lebih optimal.
Dan kalau kita ingat, Mbak Elvira,
Kami di awal sudah menyampaikan.
Ketika kasus sudah ditemukan.
Di Jepang, Korea Selatan, Hongkong.
Bahkan Saudi Arabia.
Di mana negara-negara ini adalah negara-negara populer.
Yang menjadi tujuan warga negara kita.
Kita pergi dan balik biasanya dari sana.
Sehingga screening di pintu-pintu gerbang internasional itu.
Bisa ditawar dan nggak bisa dianggap remeh.
Sebenarnya masih cukup longgar ya.
Dari pintu-pintu internasional.
Oleh karena itulah.
Ke depan ini dua sisi yang harus kita kuatkan.
Betapa sisi untuk melakukan filtering.
Di pintu gerbang internasional.
Bahkan rasanya memang betul.
Kebijakan harus di stop.
Untuk keluar negeri sementara.
Negara-negara juga dari luar masuk kita.
Harus di stop sementara.
Supaya ada pembenahan metode.
Untuk kasus kasus penelusuran.
Dari tracking dan tracing ke belakang.
Nah, ini yang harus dioptimalkan.
Dari segi provider ya.
Atau pendekatan pemerintah.
Nah, tentu kaitan dengan aktivitas sosial.
Di situlah kita harus bijak.
Kembali kepada himbauan perilaku.
Dan kampanye kita jangan lagi dua sejoli lah.
Saya cukup merasa.
Melihat ada semacam.
yang kita harus
Terkait dengan perilaku ini.
Ketika kita hanya mengkampanyekan dua sejoli.
Yaitu menggunakan masker.
Kita seolah melupakan ada physical distancing.
Untuk mencuci tangan di situ.
Dan memang kebijakan kita memang longgar sekali.
Moda transportasi kita semuanya.
Darat, laut, udara.
Juga tidak lagi memperhatikan physical distancing.
Tetapi lebih ke mengandalkan screening.
Untuk penggunaan masker.
Kita berharap agar kampanye ini.
Yaitu yang 3M.
Dan bahkan kita sudah populerkan yang 5M.
Membatasi mobilitas dan menjauhi kerumunan.
Itu juga yang harus kita lakukan.
Di samping sejarah Nataru.
Yang menimbulkan kenaikan kasus setelahnya.
Tetapi dengan adanya Omikron ini,
Kewaspadaan kita harus lebih.
Sehingga kita lebih bijaksana.
Dan jangan salah diterjemahkan.
Bukan berarti kita melarang orang ke mana-mana beraktivitas.
Tetapi volume dan kedisiplinan.
Himbauan ini harus kita bangkitkan kembali.
Community awareness.
Berbicara mengenai pelonggaran kebijakan.
Adanya temuan Omikron.
Kemudian menimbulkan pertanyaan, Mas Heri.
Apakah kemudian pertimbangan penerapan PPKM level 3
Akan kembali dibicarakan.
Di level pemerintah?
Apakah di Satgas juga menghitung kalkulasi ini?
Ya, tentu saja.
Kewaspadaan harus kita tingkatkan.
Itu yang pertama ya.
Di mana ketika Omikron pertama.
Kemudian pintu-pintu kedatangan internasional juga dijaga secara lebih ketat.
Kemudian yang kedua juga.
Masyarakat diminta untuk tidak bepergian.
Ke luar negeri pada periode Natal dan Tahun Baru ini.
Sambil kemudian kita menyiapkan sejumlah infrastruktur regulasi yang lebih kuat.
Yang lebih mengikat.
Sambil memastikan regulasi-regulasi yang sudah ada.
Itu dijalankan secara konsisten.
Kemudian protokol kesehatan.
Harus dilakukan secara dinamis.
Seperti disampaikan tadi.
Dua sejoli tadi dalam konteks.
Untuk menyederhanakan pesan.
Dapat mengerti dan tahu apa yang dilakukan.
Fundamentalnya adalah 3M tadi.
Itu saya sepenuhnya setuju.
Dan itu bisa.
Cara mungkin cara yang berbeda.
Dengan pendekatan yang lebih.
Baik lagi karena bagaimanapun.
Mas Hendrawan.
Pak Mas Irwan.
Kita ini dalam 20 bulan,
Itu sudah belajar banyak ya.
Tidak cuma epidemiolog, cuma.
Masyarakat sudah belajar banyak.
Sehingga kita juga bersyukur.
Dalam periode ini bisa menahan.
Di level yang cukup rendah.
Lebih dari 150 hari.
Tapi tentu saja ini bukan.
Waktunya juga untuk jumawa.
Karena segalanya masih bisa terjadi.
Karena memang terlalu banyak hal.
Yang belum kita ketahui tentang COVID-19 ini.
Cara yang paling konservatif sekarang.
Melokalisir terjadinya penularan.
Jadi orang yang positif.
Sekarang diisolasi.
Bahkan sebagian pelaku perjalanan yang dikarantina.
Sekarang harus diikutkan juga.
Untuk menjalani isolasi.
Hari ke depan.
Dari dua hari yang lalu.
Bisa menjadi cara yang efektif juga.
Di samping tentu saja.
Kewaspadaan di pintu kedatangan.
Luar negeri harus ditingkatkan.
Protokol kesehatan di lapangan.
Ini karena ada indikasi juga.
Seperti disampaikan tadi.
Virus ini sebenarnya sudah beredar.
Menyerang orang-orang yang tidak.
Punya imun yang cukup kuat.
Sehingga tanpa gejala.
Tidak terscreening.
Dengan cukup memadai.
Sehingga kemungkinan juga ada.
Pembawa virus yang kemudian beredar.
Makanya ya jalan paling murah.
Menjaga protokol kesehatan.
Mas Heri, saya ingin konfirmasi, betulkah
Pemerintah cukup yakin.
Jelang Natal dan Tahun Baru.
Kita tahu sebelumnya ada PPKM level 3.
Kemudian diubah saat ini.
sesuai instruksi menteri dalam negeri nomor enam puluh enam tahun dua ribu dua puluh
Ini terkait mengenai hasil riset serologi.
Yang kemudian menjadi acuan.
Pelonggaran aturan jelang Natal dan Tahun Baru.
Disebutkan juga tingkat kekebalan komunitas.
Di 9 wilayah aglomerasi.
Dan tingkat herd immunity tertinggi.
Kita nanti akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Baik, terima kasih Anda masih bersama kami. Saya lanjutkan. Mas Heri, betulkah demikian ada temuan hasil riset serologi yang kemudian menjadi acuan pelonggaran aturan jelang Natal dan Tahun Baru? Kita ingin konfirmasi. Iya, riset itu pasti sifatnya
Omikron ini masih banyak pertanyaan-pertanyaannya. Ada yang mengatakan bahwa dia bisa menghindari imunitas kita kayak gitu. Nah, ini yang kemudian harus benar-benar.
Usia, semua kelompok masyarakat, tentu kita menunggu penelitian lebih lanjut. Nah, apakah ditanya apakah pemerintah sudah cukup percaya diri dengan situasi ini? Tentu saja tidak ada yang bisa sepenuhnya percaya diri dengan situasi. Karena memang di luar sana tingkat penularan masih tinggi. Presiden juga berkali-kali mengingatkan kita untuk tidak euforia, tidak jumawa, sehingga apa pun masih bisa dilakukan. Dan kemudian di Satgas juga terus berhitung kira-kira apa sih hal-hal yang prioritas dilakukan setelah virus Omikron ini ditemukan dari 1 menjadi 2 dan masih ada 3 probable yang kita tunggu hasilnya. Mas Hermawan bisa membantu memberikan pencerahan kepada kami mengenai hasil riset serologi ini, mungkin mendapatkan informasi juga sehingga ini memberikan gambaran bahwa di beberapa wilayah memang sudah terbentuk herd immunity. Dalam analisis di bidang kesehatan masyarakat, kita mengenal istilah evidence-based public health. Hasil-hasil penelitian, hasil-hasil kajian itu menjadi sangat penting. Tetapi satu penelitian dengan satu hasil kajian lain, satu bahan kajian ilmiah dengan
Hasil kajian ilmiah yang lain juga bisa saling menganalisis satu sama lain. Contoh, bila memang
Hasil penelitian tadi disimpulkan sebagai sebuah hasil penelitian yang melewati proses ilmiah.
Secara etikal diterima dan juga pada akhirnya dianggap valid sebagai sebuah hasil penelitian yang
Baik, maka juga kita harus mengkaji dari segi analisis yang lain. Contoh, di Indonesia kita
Secara kumulatif memiliki kasus yang sudah terdata resmi sekitar 4,25 juta kasus positif.
Yang sudah kumulatif. Kalau angka ini kita yakini sebagai kebenaran data yang kita ada di Indonesia,
Maka ditambah dengan orang yang sudah tervaksinasi dosis kedua sekitar lima.
Dalam keadaan memiliki kadar proteksi untuk sisi varian paparan varian baru yang mungkin muncul dari.
COVID-19 ini. Tetapi yang menarik, Mbak Elvira, kalau kita simak.

wisma atoz dan juga di indonesia yang terjadi pada wisma atoz dan juga di indonesia yang terjadi pada

Tenaga kebersihan kita itu yang bekerja di sana sebagai sukarelawan itu, dia juga sudah penyintas COVID sebelumnya.
Jadi dia sudah bahkan dua kali dan terpapar dengan atau terkonfirmasi positif Omikron. Jadi kalau kita
Anggap natural proteksi dia sudah dapat dan dia boleh jadi sudah divaksin dengan kedisiplinan.
Protokol kesehatan yang baik karena juga di Wisma Atlet, tetapi terpapar juga oleh Omikron.
Dan situasinya pada usia muda, memang gejalanya ringan atau bahkan tanpa gejala.
Tetapi tidak menutup kemungkinan karena WHO sendiri baru akan mengeluarkan secara resmi tingkat keparahan atau severity impact dari kasus Omikron ini 2 minggu ke depan.
Sehingga dalam kategori pantauan sementara ini masih dini kalau kita katakan bahwa Omikron ini terlalu ringan atau bergejala tidak separah varian lain sebelumnya.
Maka itu kewaspadaan kita harus lebih.
Sehingga yang bisa kita lakukan terkait dengan hasil kajian dan penelitian yang ada adalah mengkomparasikannya juga dengan situasi data-data yang ada hari ini.
Tapi jangan lupa, orang yang sudah dua kali menjadi penyintas, kemudian bahkan sudah
Vaksinasi masih kena pula oleh Omikron.
Bagaimana yang belum?
Walaupun data real sesungguhnya perkiraan kami berdasarkan sensus BPS itu sekitar 36 juta lansia kita.
Jadi mengejar coverage lansia yang notabene bila terpapar oleh varian baru atau terpapar COVID varian Delta yang lama,
Itu tetap akan memunculkan potensi fatality yang lebih besar dan bahkan mortality paling tinggi pada usia lansia.
Itu sebab kita tidak bisa menganggap remeh situasi ini dan kita kembali kepada kebijaksanaan untuk mengambil kebijakan sekaligus kebijaksanaan untuk tetap taat protokol kesehatan.
Itu yang paling utama.
Jadi dalam sebuah diskursus ilmiah, saya rasa hasil penelitian itu bisa.
Tetapi fakta ilmiah lain bahwa siapa pun tetap kemungkinan bisa terpapar dengan varian.
Hanya mungkin tingkatan keringanan atau keparahannya saja yang bisa berbeda.
Berbicara mengenai komparasi ataupun data-data per hari ini.
Pertanyaan saya tadi saya sudah tanyakan kepada Mas Heri, sekarang saya ke Mas Hermawan.
Apakah perlu pemerintah kembali mempertimbangkan penerapan PPKM level 3 jelang akhir tahun ini?
Mbak Elvira, kami dari dan atas nama Ikatan Ahli Kesehatan
Masyarakat Indonesia sejak pemerintah mewacanakan untuk pengetatan pada level nasional.
Ketika tanggal 24 hingga 2 Januari ya, 24 Desember hingga 2 Januari.
Atau sekitar 8 sampai 10 hari sebelumnya, kami sangat mengapresiasi.
Dan itu pilihan yang bijak karena juga pemerintah berdasarkan analisis para pakar dan ahli juga.
Dan belajar dari pengalaman masa lalu.
Tetapi ketika sebulan kemudian wacana itu kembali dievaluasi dan bahkan di.
Ditiadakan, dikembalikan kepada situasi epidemiologi masing-masing daerah.
Kami pun kontra opini karena situasi kita sangat riskan sekali.
Kita melihat memang sangat besar terjadi keramaian, potensi keramaian dan kerumunan.
Dengan aktivitas akhir tahun dan awal tahun depan ini.
Dan itu juga belum kita wacanakan adanya Omikron ketika wacana ini dimunculkan.
Sekarang Omikron sudah ada, paling tidak walaupun masih di situasi Wisma Atlet.
Dan teridentifikasi baru 3.
Tetapi dengan kita belajar dari Delta, ketika Delta ada di kita,
Itu kejadian itu jauh sebelumnya sudah terjadi massive transmission.
Jadi ini yang memang kita harus hati-hati dan waspadai.
Kita tidak berharap, tentu geliat ekonomi kita tetap harus pertahankan.
Tetapi juga kebijakan PPKM level 3 itu tidak mengunci, tidak seperti level 4, tidak juga lockdown.
Hanya pengaturan volume.
Hanya pengaturan aktivitas.
Pengetatan dan ketaatan terhadap protokol kesehatan diawasi lebih baik.
Dan koordinasi multi stakeholders untuk mobilitas diatur lebih fokus.
Itu sebenarnya esensi dari PPKM level 3.
Jadi tidak perlu ada momok juga kalau tidak perlu juga ada kebimbangan yang besar juga.
Atau panik kalaupun pemerintah kembali menerapkan itu secara nasional standar.
Kami sejujurnya mengapresiasi kebijakan itu.
Di awal sekaligus menyayangkan ketika kebijakan itu ditiadakan, Mbak Elvira.
Mas Heri, mungkinkah ada keputusan yang berbeda mengenai kebijakan jelang Natal dan Tahun Baru dalam pekan ini?
Ya, saya rasa dengan perkembangan yang begitu dinamis saat ini apa pun bisa terjadi.
Dan 1-2 hari ini tentu pemerintah melakukan evaluasi termasuk memperhitungkan atau mempertimbangkan masukan-masukan dari Mas Hermawan tadi gitu.
Yang rasanya memang cukup masuk akal dan bisa diterima sebagai sebuah kajian yang patut dipertimbangkan dengan kebijakan-kebijakan baru yang lebih mengikat misalnya.
Tetapi perlu diingat juga sekarang pengetatan kegiatan masyarakat itu sebenarnya juga sudah dilakukan gitu kan.
Tinggal kemudian levelnya aja atau tingkatannya aja yang ditambah seperti apa.
Dan itu saya rasanya akan sangat mudah karena sebenarnya daerah-daerah itu juga siap gitu.
Untuk mengantisipasi Nataru ini dengan lebih baik dibandingkan tahun lalu.
Oke, terakhir saya ingin bertanya mengenai vaksinasi karena kita tahu bagaimana target Presiden di akhir tahun 2021, Presiden secara gamblang sudah menegur.
Capaiannya cukup rendah begitu bisa dikatakan.
Jadi masih banyak yang gapnya yang harus kita tambal hingga akhir tahun ini.
Kita bersyukur bahwa vaksinasi untuk anak-anak juga sudah.

Dan kemudian tentu saja tadi.

Harus diperhatikan kelompok rentan ini, kelompok lansia yang memang harus dipercepat dan memang di lapangan tidak mudah.
Persebaran vaksinasi ini juga berbeda-beda antar daerah, ini juga harus diperhatikan sebagai sebuah kelemahan atau celah terhadap masuknya virus pada nantinya.
Karena semakin banyak dari populasi di satu daerah yang belum divaksin.
Tetapi secara keseluruhan di populasi-populasi besar, wilayah-wilayah aglomerasi.
Dengan tingkat mobilitas yang sangat tinggi, hal itu sudah cukup memadai.
Itu baru 3 provinsi, baru Kepulauan Riau, Jogja, dan Bali. Sisanya belum, Mas Heri?
Di DKI rasanya sudah ya, sudah cukup tinggi.
Ya, di luar
Tapi kalau aglomerasi Jabodetabek memang ada kendala di Kabupaten Bogor beberapa bulan lalu.
Oke, baik. Dan ini akan dikejar targetnya hingga akhir tahun?
Oke baik, Mas Hermawan menutup bagaimana mendorong agar program vaksinasi kita sesuai dengan target?
Kembali kepada segmen prioritas dan kembali kepada penentuan berdasarkan daerah.
Mulai dari provinsi turun ke kabupaten kota.
Mbak Elvira, ada model vaksinasi kita yang sudah kita langsungkan yang harus kita evaluasi dengan mengejar kuantiti itu terkesan sporadis.
Kita memang mendapatkan vaccination rate per hari yang cukup tinggi.
Tetapi ada kelemahannya.
Itu seperti halnya kita kalau bermain bola lupa posisi back, posisi sayap, penyerang atau kiper.
Semua berkerumun kepada bola.
Sehingga capek, cepat lelah, cepat capek, dan tidak gol juga bolanya.
Ini analogi saja.
Nah, ini kita harus mengevaluasi, saya ambil contohnya begini.
Di DKI Jakarta, ketika kita bicara DKI Jakarta sebagai provinsi, maka pemerintah pusat dropping.
Vaksin itu berdasarkan kebutuhan DKI Jakarta.
Tetapi ketika melibatkan multi stakeholders untuk proses vaksinasi, ada gempur vaksin, ada TNI, ada Polri, ada Ormas, dan lainnya yang diikut sertakan.
Proses pendataan dan capaian vaksinasi itu menjadi problem.
Ambil contoh, Polda Metro Jaya itu wilayah kerjanya tidak hanya di DKI.
Polda Metro itu bertanggung jawab untuk wilayah lain.
Semisal di Tangerang, di Depok,
Bekasi, bahkan di Tangerang itu ada beberapa.
Kota dan kabupaten.
Artinya wilayah Polda Metro dengan wilayah DKI secara regional itu berbeda.
Sehingga ketika pelibatan unsur seperti TNI atau Polri yang berbeda wilayah binaan.
Maka vaksin yang tadinya diambil dari DKI atau droppingan ini akan berbeda.
Kajian, analisis, dan capaiannya terjadi potensi measurement.
Jadi miss pengukuran sehingga ada daerah yang merasa optimal.
Saya random, saya datang ke Kabupaten Serang, diskusi dengan kepala dinas.
Kepala dinasnya itu udah luar biasa effortnya, turun ke masyarakat itu door to door untuk vaksinasi.
Karena capaian dari data nasionalnya rendah.
Tapi ketika mereka turun di data, kebingungan.
Tidak ada lagi yang bisa divaksin karena merasa sudah divaksin tapi tidak terdeteksi di data.
Peran ini ada daerah yang bisa penuh vaksinnya, tetapi ada yang kosong vaksinnya.
Karena pelibatan multi stakeholdersnya berbeda standar setiap daerah ketika apakah daerah bergerak sendiri.
Melalui satgas atau dinas kesehatannya.
Atau memang ada peran-peran unsur lain?
Apakah TNI, Polri, Ormas, partai politik, dan lain-lain.
Yang tujuannya satu, tujuannya bagus.
Untuk bersama-sama mencapai Indonesia cepat vaksinasi rate dan coverage.
Tetapi kita lupa bahwa geliat seperti ini sifatnya sporadis.
Itu temuan Bapak Presiden.
Sulit sekali sekarang mencari target-target yang bisa terdata secara precise.
Karena memang proses dari awal kita agak sporadis.
Dan oleh sebab itu sebelum kita beralih tahun, harapannya pemerintah perlahan untuk melakukan vaksinasi.
Untuk dosis kedua ini secara tepat sasaran.
Dan tepat target waktu.
Apalagi kita sudah heboh dan disibukkan bicara vaksin booster.
Harapan saya, nggak usahlah bicara vaksin booster dulu.
Barulah mungkin pertengahan 2022 lah.
Baru kita diskusi tentang vaksin booster.
Sehingga kita tidak kehabisan energi.
Dan juga tidak lupa pada fokus.
Yang seharusnya kita kejar sebagai prioritas.
Itu yang menjadi beberapa catatan, Mbak Elvira.
Baik, semoga tidak segera habis energi.
Jelang akhir tahun banyak yang harus diputuskan.
Apalagi tim Satgas, Mas Heri dan teman-teman.
Kita lihat bagaimana kita kawal bersama.
Harapannya memang aturan-aturan nanti yang disiapkan, diputuskan oleh pemerintah.
Memang merupakan mitigasi yang terbaik.
Apalagi kita melihat bagaimana tren Omikron naik di beberapa negara lainnya.
Terima kasih sebelumnya waktunya untuk malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Mas Heri, Mas Hermawan, selamat malam.
Salam sehat selalu.
Salam sehat selalu.
CNN Indonesia Newscast segera kembali dengan beragam informasi lainnya.